Gunung Sinabung kembali meletus pada Senin sekitar pukul 10.16 waktu Indonesia Barat.
Dengan ketinggian kolom debu 5.000 meter.
Lontaran material menyebabkan badai debu di sekitar kaki Sinabung.
Bahkan menyebar pada radius 10 km ke timur dan tenggara.
Video ini direkam oleh Muhammad Haris sesaat ketika Sinabung memuntahkan material batuan dan debu. Ledakan yang kedua.
Saat itu Haris berada di Desa Naman, Kecamatan Namanteran,
Atau sekitar radius 5 km dari puncak Gunung Sinabung.
5 menit setelah erupsi, debu menutupi langit desa dan sejumlah desa lainnya di kaki Sinabung.
Pada video lainnya, Riki Arya Lubis yang melintas dari Medan menuju Karo harus menyalakan lampu kendaraannya.
Debu yang menyebar hingga jalanan ini menyebabkan jarak pandang menjadi pendek.
Erupsi kali ini adalah yang terbesar dalam 3 hari terakhir.
Sejak Sinabung kembali menggeliat pada Sabtu dini hari kemarin.
Gunung Sinabung berada pada status siaga atau level 3.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi merekomendasikan.

Menjauh dari zona merah Sinabung.